Ratusan warga dari dua desa di Kecamatan Tongas, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur, adu mulut di
RSUD Tongas pada Selasa malam. Ratusan warga ini marah dan nyaris ricuh setelah pihak rumah sakit
Melarang jenazah pasien reaktif COVID-19 dibawa pulang untuk dimakamkan oleh keluarga. Emosi warga.
Bertambah setelah rumah sakit akan memakamkan pasien dengan protokol kesehatan. Warga beralasan
Pasien meninggal berusia 59 tahun itu masih dinyatakan reaktif dan belum positif COVID-19.
Karena hasil swab belum turun. Emosi warga redam setelah polisi berhasil melakukan mediasi.
Dan jenazah pasien pun boleh dibawa pulang untuk dimakamkan oleh keluarga. Namun warga wajib
Mengikuti protokol kesehatan saat pemakaman. Dari pihak keluarga sebenarnya tidak ada apa-apa, tidak ada.
Masalah ini hukuman massa. Tetap dari rumah sakit juga mengikuti misalnya keluarga yang memandikan juga pakai APD juga.
Dua dari 133 peserta seleksi kompetisi bidang atau SKB calon pegawai negeri sipil Kota Madiun.
Sesi pertama dinyatakan reaktif COVID-19. Keduanya pun harus menjalani tes di ruang isolasi khusus.
Yang berada di Asrama Wisma Haji Kota Madiun pada Rabu siang. Menurut Kepala Badan Kepegawaian Daerah
Kota Madiun, berdasarkan hasil pemeriksaan suhu tubuh, kedua peserta di bawah 37,3 derajat.
Celcius. Namun karena yang bersangkutan membawa surat keterangan rapid test dengan hasil reaktif,
Maka keduanya pun menjalani tes di ruangan khusus. Sama, sama. Mereka memiliki hak yang sama untuk.
Mengikuti tes. Ya. Semuanya kami bantu. Bahkan untuk proses karena mereka kondisinya reaktif, kami
Bantu mulai dari barcode, PIN, dan sebagainya. Kedua peserta yang reaktif ini diketahui berasal
Dari luar kota Madiun. Tim Liputan CNN Indonesia.